Nah, masalah bau mulut memang menjadi persoalan bagi sebagian orang yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Tapi yang sering dilupakan ini adalah pangkal permasalahan, yaitu tentang kesehatan mulut dan juga gigi saat kita berpuasa.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Halo, assalamualaikum, selamat pagi dok, apa kabar?
Waalaikumsalam, selamat pagi Mas Bram. Alhamdulillah kabar.
Baik, apa kabar Mas Bram? Alhamdulillah, saya juga baik. Terima kasih dok sudah mau bergabung bersama kami saat sahur seperti ini.
Nah dok, ini kan menjadi masalah ya, mungkin untuk sebagian orang adalah masalah bau mulut begitu.
Nah, ini kan kita puasa artinya tidak dalam kondisi yang ideal, normal, apalagi pakai masker.
Bagaimana kemudian idealnya agar kita bisa menjaga kesehatan mulut dan juga gigi, dok?
Oke, karena kita berpuasa, jadi saya sarankan adalah pada saat sahur lebih baik banyak konsumsi makanan.

Kemudian hindari makanan yang banyak mengandung minyak, lemak.
Karena kalau pas banyak makan makanan berminyak sama lemak itu kita rasa haus dan kering.
Dan itu akan menyebabkan kita merasa lebih bau mulut.
Yang kedua ya disarankan pada saat sahur hindari makanan yang menimbulkan aroma.
Tertentu seperti pete, jengkol, atau durian.
Baik, berarti lemak, minyak, terus kemudian makanan dengan bau-bau menyengat begitu ya.
Nah, kalau minuman apakah harus ada yang dihindari misalkan pada sahur dan juga berbuka?
Dalam rangka kita tetap menjaga mulut dan gigi, apalagi misalkan masyarakat kita kan suka ngopi dan teh ini, dok.
Ya, kalau misalnya sudah kebiasaan ngopi sama teh itu kan tidak mungkin langsung dihindarkan gitu ya.
Salah satunya adalah ya mungkin menjelang imsak banyak air putih.
Stok air putih yang banyak dulu nih di dalam tubuh.
Karena sebagai umat muslim kan dalam waktu sehari itu kan ada sholat, belum sholat kita wudhu.
Nah, itu.
Nah, mungkin dengan berkumur itu juga bisa membantu menyegarkan rongga mulut, mengurangi bau mulut selama puasa.
Asal tidak tertelan begitu ya.
Ya, asal jangan sampai tertelan. Gitu.
Dok, ini kan banyak orang sepertinya hanya berfokus pada soal kebersihan gigi saja dalam bicara untuk mengatasi bau mulut.
Nah, bagaimana sebenarnya kita juga harusnya fokus kepada masalah rongga mulut, dok, untuk masalah kesehatan mulut dan juga gigi?
Jadi kalau misalnya kita gosok gigi.
Jangan lupa nih permukaan lidah itu juga harus disikat.
Karena banyak juga sisa makanan yang bisa terperangkap di lidah.
Jadi lebih baik kita di permukaan lidah dan permukaan dalam pipi itu juga ikut digosok.
Karena banyak juga sisa-sisa makanan yang nempel di situ.
Tapi perlukah Juga penting. Jadi kebersihan lidah juga penting.
Ya untuk tetap digosok saat kita menggosok gigi begitu dok ya?
Nah dok, perlukah misalkan kita ada cairan khusus atau mungkin obat tertentu begitu untuk kemudian bisa
Membersihkan lidah, untuk kemudian ini juga membantu kita menyegarkan mulut saat berpuasa.
Untuk basicnya membersihkan lidah pada saat gosok gigi sama kumur-kumur dengan air putih itu sebenarnya udah cukup.
Cuman kalau mau lebih ekstra, sekarang di pasaran sudah dijual kok alat khusus untuk membersihkan limbah.
Sama atau bisa dibantu dengan menggunakan obat kumur mouthwash yang beraroma mint.
Itu mungkin akan meningkatkan kepercayaan diri, mengurangi bau mulut.
Oke, walaupun pakai masker ya, kita tetap harus meningkatkan kepercayaan diri dengan bau mulut itu.
Nah, dok, seperti yang kita ketahui ini kan minum air, salah satu fungsinya adalah juga membantu produksi air liur yang menetralisir keasaman mulut.
Nah, bagaimana ketika kita berpuasa untuk bisa mensiasati, dok, supaya kita zat itu tetap ada dalam mulut kita, seperti apa?
Produksi air liur itu akan selalu ada, cuman memang tiap-tiap orang itu beda.
Ada yang air liurnya lebih encer.

Cuman kan karena kita berpuasa nih kita nggak bisa minum nih.
Paling kalau memang dirasa mulut kering banget, kumur dengan tujuan ya untuk menyegarkan kembali rongga mulut.
Agar puasanya juga nggak makruh gitu.
Ya, kedua yaitu pas saat sahur banyak konsumsi minum air putih.
Oke, jadi ada beberapa cara begitu ya mensiasatinya.
Nah dok, bicara soal hukum gosok.
Gigi saat berpuasa ini kan ada dua pendapat begitu ya.
Ada yang kemudian memperbolehkan, ada yang juga sebaliknya melarang begitu.
Nah, bagaimana bagi yang mereka yang tidak mau menggosok gigi saat puasa, adakah cara mensiasati begitu saat gosok gigi?
Apakah cukup dengan dua kali sehari pada saat sebelum imsak dan juga malam ini sudah ideal begitu, dok?
Ya, memang menggosok gigi idealnya itu adalah 2 kali sehari.
Setiap pagi sebelum beraktivitas sama malam sebelum tidur.
Jadi kalau saat puasa itu kan lebih baik gosok gigi menjelang imsak ya, setelah sahur sama malam sebelum tidur.
Saya rasa itu sudah cukup.
Tidak perlu dalam waktu puasa itu gosok gigi itu sebenarnya tidak perlu. Yang penting pagi hari sahur itu. Gitu. Tapi.
yang penting pagi hari pas sahur itu
jadi sama sekali
Tapi sebenarnya adakah kondisi tertentu begitu harus kemudian meningkatkan intensitas gosok gigi tadi?
Tidak dua kali misalkan tiga sampai lebih.
Kondisi seperti apa yang
Yang mengharuskan seperti itu misalkan, dok?
Oke, mungkin tergantung kondisi masing-masing orang ya.
Misalnya kita habis sahur gosok gigi terus tidur lagi.
Pas bangun kan mandi tuh.
Mandi mau beraktivitas kerja, mungkin seger lagi, boleh gosok gigi lagi gitu.
Apalagi biasanya yang bangun tidur agak kurang pede dok ya, walaupun sebelum tidur sudah gosok gigi begitu.
Pakai masker kan tapi demi kenyamanan diri sendiri ya gitu kan, biar lebih segar nafasnya.
Baik, jadi artinya tidak masalah ya.
Tetap bisa menjaga kesehatan mulut ya dengan gosok gigi berapapun itu, berapa kalipun itu ya dok ya.
Baik, kalau begitu terima kasih dok atas waktu dan juga informasinya, ini menjadi pengetahuan yang baru.
Untuk para pemirsa dan juga saya tentunya untuk bisa tidak hanya menjaga kebersihan gigi tapi juga rongga mulut untuk kesehatan kita dalam menjalankan ibadah puasa.
Sekali lagi terima kasih, Dok, dan sehat selalu.